Salah satu pimpinan Pondok Pesantren Al-Mukmin Ngruki, Abu Bakar Ba'asyir.
Dilarikan ke Rumah Sakit Nirmala Suri, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Penyebabnya ia mengalami gejala muntah dan sesak nafas sejak Sabtu pagi kemarin.
Hingga Minggu pagi, menurut Humas Ponpes Al Mukmin Ngruki,
Endro Sudarsono, kondisi tubuh Abu Bakar Ba'asyir sudah berangsur membaik.
Namun tetap harus mendapatkan perawatan.
Diketahui Abu Bakar Ba'asyir sejak di Lapas Gunung Sindur memang mempunyai sakit nyeri pada kaki.
Yang membuat dirinya sesekali harus dibantu menggunakan kursi roda atau tongkat. Apa namanya, hasil lab, si Ustadz Abu memang diminta untuk istirahat untuk beberapa.
Hari ini yang jelas untuk kemarin pagi dibawa ke Rumah Sakit Nirmala Suri Sukoharjo, terus sorenya sudah dalam keadaan lebih tenang, lebih baik, dan tadi malam juga masih ada di sana. Saya pastikan untuk pagi ini Ustadz Abu dinyatakan untuk bisa istirahat.